Lepasin saya bisa jalan sendiri.
Fadil, saya masih bisa jalan sendiri.
Ayo coba terus, terus.
Akhirnya punya anak juga.
Terima kasih, Mas Wisnu.
Boleh aku lihat anak kamu?
Kebetulan kamu punya bayi perempuan.
Dan aku punya bayi laki-laki.
Mudah-mudahan suatu saat anak kita bisa berjodoh.
Dan kita akan menjadi besan.
Supaya mereka bisa saling jatuh cinta.
Iksan, udah malam, aku pulang dulu, Utari.
terima kasih udah datang ya
Aku tahu rasa kamu, bajingan.
itu apa sih
oh seperti yang kamu katakan
macam ada nakal
Merebut Aini dari tangan Iksan.
ika mungkin tembakan
Menuduh saya sembarangan. Kita berdua tahu. Tuhan juga tahu kalau tuduhan ini bukan tuduhan.
Sembarangan. Andai kata pun benar, kamu bisa berbuat apa? Kamu pikir kamu itu siapa?
Kamu punya bukti?
Kamu pikir orang-orang akan percaya sama kamu?
Lihat kenyataannya. Berjalan tanpa alat bantu saja kamu nggak bisa. Pikir itu.
Pikir aku nggak akan bisa berbuat apa.
Aku mau tahu, Prabu. Kalau kamu lihat anakmu mati besok, apa kamu masih bisa tertawa?

Astagfirullah.
Yang aku lakukan ini?
Maafkan aku, Iksan.
Tapi dalam perawatan Aini dan harta Prabu, putrimu pasti akan hidup bahagia.
Dan kamu, Prabu, rasakan ini.
Biar kamu tahu rasanya membesarkan anak dari musuh bebuyutanmu sendiri.